Sepanjang tahun 2021, wajah pendidikan tanah air kerap tercoreng.
Dengan terungkapnya sejumlah kasus pelecehan seksual terhadap anak.
Yang dilakukan oleh guru atau tenaga pendidik.
November 2021, seorang guru di salah satu sekolah dasar di Kabupaten Barito Utara.
Nekat mencabuli siswinya selama 4 tahun lamanya.
Aksi bejat ini pun berlanjut bahkan hingga korban duduk di bangku SMP.
Oktober 2021, tujuh siswi sekolah dasar di Gunung Sitoli, Sumatera Utara.
Menjadi korban pencabulan oleh guru mereka sendiri.
Sederet kasus yang menyayat hati ini tentu hanya secuil dari fenomena gunung es.
Kekerasan seksual di lingkungan sekolah yang tak terjamah media.
2019 dari 2.723 kasus.
Itu korban usia 16-17 tahun itu 4,23%.
Jadi sekitar 116 anak yang menjadi korban kekerasan di sekolah.
Berbeda dengan tahun 2020.
dua ribu dua puluh itu angkanya dua delapan ratus delapan puluh satu
Angkanya sih naik ya, tapi dari presentasinya menurun.
Di 2021 Januari sampai Oktober ini angkanya 3.197 anak korban.
Oleh karena itu maka kami membuka ruang di mana pelaporan ini bisa lebih mudah.
Lalu kemudian ketika misalnya angkanya bertambah.
Itu nanti kita lihat trennya sehingga kita bisa membuat peta dan upaya.
Agar kejadian-kejadian ini bisa kita minimalisir dan kita cegah.
Data Komnas Perempuan juga menyebut.
Ada 51 laporan terkait kekerasan seksual.
Yang terjadi sepanjang 2018.
dari tahun dua ribu lima belas hingga dua ribu dua puluh
Perguruan tinggi masih menjadi institusi pendidikan.
Di mana kasus kekerasan seksual paling banyak terjadi.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI juga mencatat.
Kekerasan seksual di lingkungan pendidikan paling banyak dilakukan oleh oknum guru.
Yakni sebesar 90%.
Sementara 10% lainnya dilakukan oleh oknum kepala sekolah.
Relasi kuasa yang timpang antara guru dan murid kerap membuat anak terjebak.
Dan menjadi korban.
anak anak yang terjadi kekerasan seksual

Jika tak didampingi hingga pulih,
Korban anak akan menanggung trauma psikologis sepanjang hidupnya.
Yang perlu pertama dilakukan adalah tidak menyalahkan.
Tidak menghakimi korban.
Perlindungan ini juga termasuk memastikan bahwa ini tidak akan terulang lagi.
Memberikan pemahaman pada korban juga bahwa yang terjadi bukan salahnya dia.
Tapi salah perilaku.
Perlu sekali untuk korban melihat bahwa pelaku mendapatkan konsekuensinya.
Vera juga menambahkan.
Memastikan pihak sekolah melakukan asesmen ketat bagi calon tenaga pendidiknya.
Sangat penting dan menjadi tanggung jawab moral.
Nah, dengan mengingat banyaknya kejadian.
Mungkin ya sebaiknya saya rekomendasikan ya ditambahkan beberapa aspek.
Yang bisa melihat kecenderungan seksual ini gitu.
Apakah ada penyimpangan seksual?
Atau adakah pengalaman kekerasan seksual sebelumnya.
Dari si calon-calon pendidik ini.
Pemerintah sejatinya terus melakukan berbagai upaya.
Untuk mencegah sekaligus mengadvokasi kasus ini.
Satuan Unit Perlindungan Anak di bawah Kementerian Pemberdayaan Perempuan.
Dan perlindungan anak tersebar di seluruh tanah air.
Siapa pun orang yang melakukan kekerasan misalnya.
Itu dapat diancam Undang-Undang 35 tahun 2014 ya.
Khususnya pasal 76C.
Nah, bahkan misalnya kalau seandainya pelakunya adalah pendidik atau tenaga pendidikan.
Ini ditambah hukumannya menjadi sepertiga dari ancaman pidana.
Permendikbud 82 juga mengatur gitu ya.
Mengatur tentang pendidik gitu ya.
Dan dalam Permendikbud tersebut juga diatur mekanismenya.
Dari mulai teguran.
Pencabutan izin dan lain-lain.
Instrumen undang-undang perihal perlindungan anak tegas tersurat.
Presiden pun dengan lantang menyebut kita tengah darurat kekerasan seksual.
Dan tak ada ampun bagi para predator.
Sementara banyak anak terus menjadi korban.
RUU penghapusan kekerasan seksual masih juga alot di tangan wakil rakyat.
Regulasi dan sanksi bagi para pelaku kejahatan seksual.
Senantiasa tegas di atas kertas.
Namun kerap kali realitas berjalan tak sesuai harapan.
Melindungi anak-anak kita dari para predator seksual.
Adalah tugas dan tanggung jawab setiap manusia dewasa.
Karena satu anak menjadi korban.
Maka hidup dan masa depan mereka dipertaruhkan.
Miladia Rahma, Andika Suramanto, Jakarta.